Momen libur Tahun Baru Islam dimanfaatkan warga Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Untuk berlibur di kawasan dataran tinggi yang dingin.
Salah satunya berwisata di Desa Edelweiss di lereng Gunung Bromo.
Tepatnya di Desa Wonokitri, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Di sini pengunjung disambut dengan hawa dingin serta kabut tebal bak taman di atas awan.
Tak hanya itu, hamparan bunga edelweiss atau bunga abadi khas Tengger.
Yang menghiasi desa ini sangat memanjakan mata pengunjung.
Untuk bisa masuk ke lokasi wisata bunga abadi ini,
Pengunjung cukup membayar biaya masuk 10.000 hingga Rp15.000.
Dilihat dari atas bukit, inilah keindahan wisata Selo Tirtogiri atau Setigi.
Yang berlokasi di Kota Santri.
Sebuah wisata alam yang memanfaatkan bukit bekas.

Jika dari Gresik Kota, jarak tempuh wisata Setigi sejauh 34 km.
Tepatnya di Desa Sekapuk, Kecamatan Ujung Pangkah.
Sebelum menjadi wisata yang eksotis dan instagramable,
Setigi adalah bekas tambang kapur yang dijadikan tempat pembuangan sampah.
Berangkat dari keprihatinan tersebut,
Warga sekitar menjadikannya destinasi wisata pada 2008.
Setelah tahun 2017-2018 sudah mengindikasikan data-data yang kurang positif.
Banyak warga yang sakit, kena demam, aromanya tidak bagus.
Sementara pemukim masyarakat ini makin mendekat ke tempat pembuangan sampah ini.
Sehingga di sini menjadi sebuah pilihan kita jadikan objek wisata.
Di atas lahan seluas 5 hektare ini terdapat 17 wahana dan spot swafoto.
Untuk memanjakan pengunjung.
Salah satu wahana favorit di antaranya Jembatan Peradaban.
Kolam renang Banyu Gentong, serta jorongan Batu Kars.
Di dalamnya dibangun.
Sejumlah patung yang menceritakan aktivitas tambang menggunakan alat tradisional.
Dengan harga tiket Rp15.000 di hari biasa dan Rp30.000 untuk akhir pekan atau liburan hari besar.
Sejumlah pengunjung dari dalam dan luar negeri mengaku terpesona dengan panorama wisata desa ini.
Jadi kesan pesanku di sini itu tempatnya bagus, beautiful banget pokoknya.
Buat foto sama keluarga, sama teman-teman juga.
Besarnya minat pengunjung membuka lapangan kerja bagi warga sekitar.
Bahkan desa ini memiliki julukan Desa Miliarder.
Karena pendapatan yang dihasilkan mencapai 4 miliar rupiah per tahun.
Wah, tak heran ya jika sejumlah penghargaan nasional maupun internasional pernah diraih Desa Setigi.
Dan kini Setigi menjadi wisata percontohan dari berbagai daerah di Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.